Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan berharap penandatanganan Perjanjian Perdagangan Perbatasan atau BTA.
Antara Indonesia dan Malaysia dapat memfasilitasi serta juga meningkatkan kesejahteraan masyarakat di perbatasan kedua negara. Indonesia dan Malaysia menandatangani Perjanjian Perdagangan Perbatasan atau Border Trade Agreement pada Kamis 8 Juni 2023 di Kuala Lumpur, Malaysia. Menteri Perdagangan berharap penandatanganan Perjanjian Perdagangan Perbatasan
Serta meningkatkan kesejahteraan masyarakat di perbatasan kedua negara.
Penandatanganan dilakukan oleh Menteri Perdagangan RI Zulkifli Hasan.
Serta Menteri Perdagangan Internasional dan Industri Malaysia, Tengku Zafrul Aziz di Perdana Putra Putrajaya.
Yang disaksikan langsung oleh Presiden RI Joko Widodo dan Perdana Menteri Malaysia Anwar Ibrahim.
Zulkifli mengatakan kedua negara menyambut baik penandatanganan perjanjian ini.
Dan diharapkan dapat memfasilitasi serta meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
di perbatasan kedua negara
Indonesia dan Malaysia.
Ia menambahkan pada masa mendatang tindak lanjut penyelesaian persetujuan ini.
Memerlukan perhatian khususnya dalam hal ratifikasi, sosialisasi, dan pengawasan implementasinya.
Untuk itu diperlukan kerjasama yang baik antara pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Setelah penandatanganan dilakukan, kedua negara akan melanjutkan proses ratifikasi.
Sesuai dengan ketentuan yang berlaku di negara masing-masing.
Seperti diketahui, total perdagangan Indonesia dan Malaysia pada Januari.
Hingga Maret 2023 mencapai 6,14 miliar dolar Amerika.
Sementara itu, total perdagangan kedua negara pada 2022 mencapai 27,8 miliar dolar Amerika.
Dengan adanya peningkatan total perdagangan 30,37% dibanding 2021.
Selama 2022, ekspor Indonesia tercatat senilai 15,4 miliar dolar Amerika.
Dan impor Indonesia senilai 12,4 miliar dolar Amerika.
Indonesia mencatat surplus 2,9 miliar dolar Amerika.
Sebelumnya, Zulkifli Hasan melakukan pertemuan dengan Menteri Investasi.
Perdagangan dan Industri Malaysia, Tengku Datuk Seri Utama Zafrul bin Tengku Abdul Aziz.
Pada Rabu 7 Juni 2023 di Kuala Lumpur, Malaysia.
Hal lain yang juga dibahas pada pertemuan kali ini adalah
Terkait dengan investasi di sektor rumah sakit Indonesia.
Untuk itu, Zulkifli mengundang industri kesehatan Malaysia.
Berinvestasi di sektor rumah sakit, terutama di luar Pulau Jawa.
Kebijakan deforestasi Uni Eropa yang mendiskriminasi negara berkembang.
Juga dibahas dalam pertemuan ini.
Kedua menteri sepakat bekerja sama secara intens.
Karena Indonesia dan Malaysia memiliki kepentingan yang sama.
Dalam melindungi rakyat serta petani kecil.
Dalam kesempatan ini, Zulkifli juga menyampaikan dukungannya kepada Malaysia.
Yang menjadi tuan rumah pertemuan Dewan Menteri Internasional.
Tripartite Rubber Council dan meminta dukungan dalam pencalonan CEO.